Proyek revitalisasi kawasan Monas terhenti sementara usai menuai polemik.
Tidak hanya penerbangan ratusan pohon, transparansi serta kejanggalan pada proyek juga dipermasalahkan.
Ternyata proyek senilai 50 miliar rupiah ini juga dilaksanakan tanpa persetujuan Komisi Pengarah.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono mengatakan,
berdasarkan peraturan presiden nomor dua puluh lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pengendalian pembangunan di sekitar kawasan Taman Merdeka termasuk Monas harus mendapat izin dari Komisi Pengarah.
Basuki mengatakan Mensesnek selaku Ketua Komisi Pengarah akan mengundang semua anggota.
Serta pihak Pemprov DKI Jakarta untuk memutuskan nasib dari proyek ini.
Sementara itu, Ketua DPRD DKI Jakarta juga mengendus ada yang tidak beres dari proyek revitalisasi ini.
Ya, sesuai dengan Perpres.

95 itu. Jadi Pemprov harusnya mengajukan dulu itu.
Ya, itu ada semua.
Pemprov itu bertugas untuk menyusun rencana dan anggaran.
Kemudian komisi pengarah bertugas untuk menyetujui dan mengendalikan.
Pembangunan di sekitar kawasan Taman Merdeka termasuk Monas.
Saya nggak tahu.
Saya kan anggota saja. Ya.
Kelihatannya sudah disurati kan oleh Pak Sesnek.
Ya nanti kita putusin di komisi pengarah.
Kalau adanya seperti ini pasti saya nggak akan kasih.
Nah, di sini juga ada satu keanehan kan, harusnya rencananya dulu.
Berapa anggarannya baru dianggarkan.
di biamat anggaran baru perjanjian
Nah, ini terbalik.
Nah, di sini saya ada satu indikasi kecurigaan bahwa di sini ada main-main.
Nah, ini ada satu pelanggaran fungsi awal yang mungkin nanti saya akan panggil para pihak.
Untuk bisa menjelaskan ini.
Kalau nggak saya berhentikan.
Ada 71 yang dipindahkan, ada 7 yang besar dipotong.
Bahkan itu nggak boleh.
Itu puluhan tahun sudah dibangun dan saya hari ini juga akan melihat yang dipindahkan itu mana pohonnya.
Kalau ini nggak ada, saya akan laporkan.
Ya, soal pusat dan juga Pemprov DKI Jakarta yang lagi-lagi tampaknya tidak satu visi dan juga misi.
tapi sebetulnya tidak hanya monas bang teguh dan juga mbak uni
Ada beberapa persoalan ya.
Mulai dari banjir, misalnya banjir Kemayoran lah yang terakhir.
Kemudian banjir besar di ibu kota.
Perbedaan antara naturalisasi, normalisasi.
Dan seolah olah saling lempar tanggung jawab.
Dari perbedaan antara daerah dan juga pusat ini, saya ke Bang Teguh dulu.
Apa sih sebetulnya Anda lihat dari katakanlah dari kasus Monas atau mungkin sejumlah isu-isu yang lainnya?
Apa yang Anda lihat dari perbedaan antara Pak Anies katakanlah atau mungkin dengan istana?
Yang pertama, orang seperti Anies Baswedan ini yang pengalamannya itu banyak sekali.
Tentu punya niat untuk bikin Jakarta ini lebih tertib, lebih cantik, lebih indah.
Itu dulu yang pertama.
Nah, yang kedua, ketika mengerjakan itu kan tidak cukup dengan keinginan tadi ya.
Kan butuh perangkat ya, butuh perangkat.
Nah, barangkali di sini dia kena nih.
Untuk terutama buat kasus Monas ini.
Bahwa Monas itu sangat mungkin untuk direvitalisasi, dibikin lebih indah, ditambah fungsi-fungsinya yang bersifat sosial.
Saya masih ingat tahun 2002 waktu Gubernur Sutioso memagar Monas.
Wah, itu perlawanannya luar biasa.
Waktu Gubernur Sutioso menambah jalan satu, mengambil jalur busway, ya, bikin jalur busway.
Menebang begitu banyak pohon di Jalan Sudirman.
Itu juga keributannya luar biasa.
Nah, tapi sekarang kita melihat manfaat dari semua hal itu.
Nah, sekarang kita kembali ke Monas.
Saya lihat, saya termasuk melihat apa yang hendak dibangun di Monas itu.
Kalau hasil akhirnya kelihatannya menarik.
Ada taman, ada banyak tempat untuk publik bertemu, ada tempat rekreasi, ada tempat untuk merekam perjalanan sejarah bangsa.
Tapi prosesnya bagaimana?
Nah, di situ tadi yang saya katakan.
Di situ barangkali kelihatannya Gubernur Anies Baswedan harus berpikir lagi.
Dan menata sedikit timnya apa yang dia butuhkan.
Barangkali ada yang lolos ya.
Ada yang lolos sehingga foto pertama yang beredar itu adalah foto nih botak di sisi selatan.
Ya kan? Botak di sisi selatan.
Tapi menurut saya begini juga, menghentikannya sekarang juga barangkali perlu kita pikirkan ulang ya.
Bukan solusi artinya ya, menurut Anda?
Jadi ini kan sama misalnya kita lagi mau bikin sesuatu gitu.
Ya tentu kita akan meratakan tanah dulu.
Ya, dalam proses pengerjaan pasti sesuatu tampak tidak indah lah ya.
Karena BKT itu jalur saya pulang dan pergi tuh dari kantor.
Itu kalau kita lihat prosesnya, 4 tahun kita mesti menghadapi situasi macet, tanah apa jalan kena lumpur dan seterusnya dan seterusnya.
Tetapi sekarang orang merasakan manfaat dari BKT.
Nah, ini juga saya kira kalau saya baca pekerjaan besarnya sih niatnya bagus gitu ya.
Cuma ada satu hal nih, misalnya dikerjakan tanpa sosialisasi.
Kan tadi saya katakan foto itu muncul dan orang surprise.
Loh, sisi selatan kenapa sudah kagak ada pohonnya? Gitu.
Nah, kalau orang sibuklah soal apakah pohon yang ditebang itu 190 atau apa gitu.
Nah, sekarang yang muncul apa?
Orang berdebat soal siapa sebetulnya gubernur yang paling banyak menebang pohon di Jakarta.
Jadi bergeser kan gitu.
Nah, hanya menurut saya karena satu persoalan tadi itu.
Ini kelihatannya agak kurang.
Tapi niatnya pasti untuk bikin, karena dia bukan orang yang tidak pernah berjalan ke mana-mana.
Di proseduralnya itu begitu ya, oke.
Mbak Uni, apakah ini melihat juga soal prosedural saja yang kemudian mungkin ada miss di sana?
Atau ada hal yang lebih lagi sebetulnya dari urusan antara Pemprov dengan pemerintah pusat ini, Mbak?
Saya kira ketika Anies Baswedan dicopot oleh Pak Jokowi sebagai Mendikbud.
Bohong lah kalau nggak ada hard feeling ya.
Dan kemudian proses yang berdarah-darah di Pilkada DKI.
Itu juga memperkuat itu.
Dan kemudian masalah, menimbulkan masalah, potensi masalah dalam komunikasi.
Meskipun mereka suka kelihatan bareng-bareng di Halim, nganterin.
Karena itu kan protokoler.
Lalu kemudian keputusan Pak Jokowi untuk membuat ibu kota baru yang dianggap akan menempatkan Jakarta itu sebagai nantinya.
Kalau jadi itu jadi nggak penting.
Saya rasa ini semua adalah akumulasi.
Yang membuat komunikasi antara Anies, Gubernur DKI, dengan pemerintah pusat baik.
Either itu Pak Jokowi atau menterinya itu memang selalu bermasalah.
Jadi memang drama-drama nggak penting di republik ini.
Itu diciptakan dari kegagalan untuk mengkomunikasikan niat baik.
Kalau itu kita mau bilang niat baik.
Dan itu bukan hanya problem Anies, pemerintah daerah, tapi itu juga problem pemerintah pusat. Nah.
Jadi kan seperti misalnya kasus yang revitalisasi Monas ini.
Dia tidak mengkomunikasikan misalnya pohon-pohon itu akan dipindah ke mana dulu.
Sehingga sebetulnya itu nggak ditebang tapi akan dipindahkan misalnya ya.
Misalnya seperti itu.
Kan ada apa namanya ahli urban tata rujak yang mengatakan ya.
Mestinya kan itu misalnya dipindahkan dulu pohonnya ke tempat yang lain.
Misalnya di Taman Parkir Timur.
Pada saat ini ditata lalu nanti ini dikembalikan.
Nah, ini tidak pernah dikomunikasikan oleh Anies.
Sekalipun mungkin seperti tadi yang dikatakan oleh Teguh.
Niatnya justru adalah untuk memperbaiki.
Karena memang hard feeling itu sudah ada.
Apalagi berurusannya sama DPRD yang kebetulan ketuanya adalah dari PDIP.
Jadi ini selalu baliknya itu.
Adalah baliknya itu adalah ke rivalitas politik pada saat pilkada dan pemilu sebelumnya. Ngelihat apa?
Ngelihat ada celah aja.
Itu langsung yang kelompok yang pro Pak Ahok, pro Pak Jokowi pada saat sebelumnya itu akan menghajar.
Dan itu masih ya sebetulnya ya?
Dan untuk yang lain mereka enggak gitu ya.
Mereka mendiamkan saja misalnya itu.
Jadi ini akan selalu seperti ini.
Jadi akan selalu seperti ini. Jadi.
Misalnya saya justru melihat kalau misalnya ada yang dilakukan oleh Anies Baswedan yang tidak dikritisi, itu menurut saya justru aneh.
Justru aneh gitu. Pasti.
karena pasti akan ada
Karena memang luka itu masih kuat dan itu juga dibuktikan dengan pendukung pendukungnya.
Nah, soal rivalitas Bang Teguh dan juga Mbak Uni, apakah ini juga kita terlalu jauh kalau kemudian ini lagi-lagi kita berimajinasi begitu ini?
Jangan-jangan juga untuk menciptakan panggung politik untuk 2024.
Karena kan kemudian ini kok tampaknya tidak hanya soal Monas, tapi juga sejumlah persoalan-persoalan lain ini tampaknya berseberangan antara pusat dan juga daerah.
Mbak Uni dan juga Bang Teguh. Kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya sebelum saya lanjut
Lanjutkan dengan Mbak Uni Lubis dan juga Bang Teguh Santosa.
Kita lihat dulu apa kemudian contoh-contoh real ya yang sudah kita lihat antara perbedaan pandangan dalam satu persoalan.
Katakanlah banjir misalnya antara pemerintah pusat dan juga Pemprov DKI Jakarta.
Kita cek berikut ini.
Namun, mohon maaf Bapak Gubernur.
Selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus, Gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Selama air dibiarkan dari kawasan selatan masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta.
Tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan bulan
Di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Ya, saya ke Bang Teguh dulu deh.
Bang Teguh, ini apakah
Seperti yang dikatakan oleh Mbak Uni.
Ini adalah sebenarnya ada hard feeling juga.
Atau sebetulnya ada faktor
Atau variable yang lain.
Kalau kita lihat perbedaan-perbedaan pandangan.
Antara Pak Anies dengan pemerintah pusat?
Memang yang berpotensi menjadi penantang di 2024.
Hari ini ya kelihatannya memang Anies ya.
Karena dia yang sedang in power gitu.
Walaupun dalam level gubernur.
Dan banyak orang memang yang melihat.
Sikap pemerintah pusat dalam hal ini.
Entah partai atau Pak Presiden.
Sangat berhati hati gitu.
Yang dalam bahasa lain juga sebetulnya pengakuan.
Bahwa dia adalah yang paling berpotensi.
Kalau yang lain kan jelas ya.
Misalnya ada ahy.
Dia ya lagi ikut program khusus lah.
Di Demokrat misalnya gitu.
Pak Prabowo udah masuk.
Udah relatif lebih aman gitu ya.
Jadi memang yang kelihatannya masih.
Berjalan jalan dengan bebas di luar.
Dan dia punya kekuatan eksekutif ya Anies gitu.
Jadi mungkin saja orang membaca dari perspektif ini begitu.
Tapi kita nggak tahu ya.
Setelah nanti misalnya Anies selesai.
Kemudian Mendagri Pak Tito nanti misalnya menunjuk PLT di luar Anies kan gitu.
Kita nanti akan melihat ke mana Anies berikutnya ya.
Karena ada 2 tahun ya, Krono.
Apa yang akan dikerjakan seorang Anies Baswedan.
Kalau dia tetap ingin bertarung di 2024 misalnya.
Masuk partai, partai apa?
Apakah dengan Nasdem karena dia juga deklarator Ormas Nasdem.
Dan sudah komunikasi dengan Bang Surya Paloh misalnya.
Atau dia mau ke mana gitu.
Dia mau melakukan apa?
Sehingga 2 tahun itu tidak kosong buat seorang Anies Baswedan.
Nah, ini penting untuk dipikirkan Anies sejak sekarang juga gitu.
Maka tadi di awal saya katakan.
Gubernur Anies ini yang dia butuhkan sekarang itu sebetulnya bahkan bukan wakil gubernur.
Apa yang mau diuntungkan?
Contoh yang tadi kita sempat bahas sedikit.
Waktu penunjukan direktur Transjakarta yang baru.
Dirut ya, itu saja bobol gitu ya.
Hari mesti mengundurkan diri karena ada kasus hukum.
Jadi dia perlu di dalam.
Tidak ada Google ya.
Yang sebenarnya ketika nama aja kan kita langsung ngecek Google.
Oh, track recordnya kan jejak digitalnya langsung ada.
Kok ini sempat apa namanya, sempat diangkat dulu.
Baru kemudian tahu bahwa ada kasus ya.
Jadi problem itu sekarang di situ saya pikir dari sisi Aniesnya.
Kalau dari sisi sebelah sini ya tentu saja ada beberapa nama yang disiapkan.
Kalau kita bicara 2024 ya.
Di situ ada nama Mbak Puan, di situ ada nama Gibran juga yang mengencang belakangan ini.
Di situ ada nama Pak Tito, ya siapa lagi gitu.
Dan real kekuatannya sekarang.
Jadi ya memang inilah gitu.
Apakah Pak Prabowo juga mau disiapkan?
Karena ada juga beberapa skenario cerita yang mengatakan bahwa salah satu skenario adalah Pak Prabowo either dengan Puan atau dengan Gibran misalnya.
Sebagai pengantar ke.
Nah, ini yang sekarang akhirnya orang ramai bicarakan.
Nah, tapi gini, Bang Rehal, yang saya hendak katakan.
2024 itu masih jauh.
Kita contoh ke tadilah, ke banjir misalnya ya.
Perdebatan soal normalisasi dan naturalisasi.
Nah, ini kan kebiasaan kita.
Ketika terjadi kita berdebatnya panas banget soal itu.
Nah, tapi sekarang mana perdebatan itu?
Kalau misalnya harus mix antara naturalisasi dan normalisasi.
Tadi Gubernur Anies juga sudah bilang.
Kita ini di bawah.
Sifat air itu mengikuti hukum gravitasi.
Ya kita akan kena.
Ayo dong kita lanjutkan pembicaraan.
Karena hujan tidak berhenti di bulan Januari 2000.
Artinya memang instrumen ataupun aroma politik kental sekali dengan.
Menurut saya iya.
Karena kalau soal banjir, Jakarta itu akan selalu banjir.
Karena memang banyak daerah Jakarta Utara, Jakarta Barat itu posisinya lebih rendah dari laut.
Jadi pertanyaannya adalah.
Seberapa cepat banjir itu bisa ditangani.
Sebetulnya kalau soal banjirnya pasti gubernurnya siapa pun.
Itu pasti banjir. Nah.
Tapi kan ini nggak bisa enggak selalu tadi luka dan rivalitas politik yang dari sebelumnya masih ada.
Dan kalau sekarang tadi Teguh mengatakan 2024 itu masih jauh, menurut saya enggak.
Karena menurut saya sekarang even Pak Jokowi aja udah nggak mikirin yang sekarang.
Tapi Pak Jokowi itu justru berpikir after 2024.
Itulah mungkin salah satu alasan merangkul Pak Prabowo.
Seandainya Pak Prabowo.
Kalau menurut survei-survei sekarang untuk capres itu nomor satu Pak Prabowo yang paling populer.
Nomor dua adalah Anies Baswedan.
Jadi kalau Pak Prabowo sehat dan willing untuk maju lagi.
Dan Pak Jokowi tidak ada alasan untuk menolak.
Possibility-nya besar sekali untuk terpilih.
Tentu Pak Jokowi mungkin lebih nyaman kalau Pak Prabowo yang melanjutkan.
Karena sudah menjadi bagian pemerintahan dan legacy termasuk mega proyek.
Ibu kota baru ya itu nggak akan dibalikin ke Jakarta lagi. Akan aman
Semuanya seperti itu.
Dan kan ini kan asumsi sekarang ya.
Tetapi kalau misalnya ternyata bukan.
Bukan tidak mungkin bahwa ibu kotanya dipindahin lagi.
Oh bukan tidak mungkin.
Karena sampai sekarang pun masih ada yang nggak yakin bahwa kita akan punya ibu kota.
Misalnya itu satu kasus saja.
Di luar legacy legacy yang lain dan.
Saya rasa itu juga salah satu alasan mengapa Pak Jokowi tidak mau mengulangi kesalahan.
Keterlambatan yang dilakukan oleh Pak SBY ketika grooming AHY.
Dia baru grooming sesudah tidak menjadi presiden.
Sehingga ya udah nggak ada kekuasaan apa pun.
Ini kan masih ada waktu untuk ke sana.
Jadi Anies apa pun yang akan dilakukan pasti akan menuai kritik.
Benar pun akan dikritik.
Apalagi kalau dia nggak benar.
Itu yang harusnya di.
Saya rasa Anies tahu.
Karena dia udah lebih politisi dari politisi gitu ya.
Nah, yang harus dilakukan justru adalah tadi.
Komunikasinya harus lebih baik. Saya.
Sebetulnya kita juga agak knowing Pak Basuki.
Pak Basuki ini kan orang yang selama ini jarang membuat statement.
Apalagi statement yang terkesan menyalahkan pihak lain.
Bahwa dia pada saat banjir kemarin kemudian membuat statement seperti itu.
Yang memancing Anies juga untuk berbalas.
Buat saya itu juga hal yang menarik gitu.
Konstelasinya Pak Basuki sebagai bagian dari pemerintah pusat itu jadi langsung kelihatan.
Langsung proksinya begitu nempel sekali ya.
Tiba-tiba ngomong dan itu memancing ya. Oke.
Isu yang lain kemudian ini di luar politik, Mbak Uni dan juga Bang Teguh adalah ini soal virus corona.
Kita bahas nanti bagaimana kemudian Anda melihat pemerintah bersiap untuk menghadapi virus corona ini.
Karena evakuasi WNI belum dilakukan.
Nah, sejauh mana yang kemudian harus dilakukan oleh pemerintah menurut Anda berdua?
Kita bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.